Identik dengan stigma negatif, ternyata membuat gerah supporter bonek.
Mereka bertekad di era PSSI baru ini akan merubah sikap.
Menjadi lebih santun dan tertib agar Persebaya tidak terus dirugikan.
Niat merubah sikap ini Rabu kemarin dilakukan dengan menggelar syukuran di markas Bonek. Beginilah aksi dan perilaku Bonek Mania selama ini. Stigma.
Negatif selalu melekat erat di Bonek Mania supporter Persebaya Surabaya. Bonek dianggap sering membuat ulah, baik di luar stadion maupun di dalam stadion. Sehingga aksi sweeping selalu dilakukan aparat.
Namun kini di tengah euforia kebangkitan Persebaya Surabaya.
Dengan semangat perubahan, perilaku Bonek Mania berusaha mengkampanyekan revolusi perilaku bonek menjadi lebih baik.
Kampanye ini dilakukan komunitas Bonek Revolution di kawasan Jalan Simo Pomahan, Surabaya dengan sebuah acara syukuran.
Bonek Revolution bertekad akan terus mengkampanyekan perubahan perilaku bonek saat mendukung Persebaya.
Santun dan siap menjadi pelopor tertib saat di jalan maupun di dalam stadion.
Selain itu, juga Bonek selalu membeli tiket pertandingan dan tak mencari gratisan.
Dengan perubahan dari dalam inilah, diharapkan bisa merubah stigma dari supporter yang brutal menjadi supporter yang santun.
Selain itu, bila supporter tertib dan kreatif serta membeli tiket.
Maka tim Persebaya Surabaya tak akan rugi karena denda yang dikenakan akibat ulah Bonek.
Saya mengajak para korlap dari elemen bonek yang saya bina ini untuk pertama memberikan contoh seperti kita tertib di jalan.
Selain kampanye perubahan perilaku, ratusan bonek ini juga berjanji akan total mendukung Persebaya selama berlaga di Liga 2 dengan tertib.
Agar Persebaya kembali berprestasi dan promosi ke Liga 1.